Anu nian, ke bandara we. Kami tidak mengetahui rilisnya, tentu seharusnya di dalam persidangan itulah.
Hal-hal apa yang dipertimbangkan hakim di Mahkamah Agung, makanya terjadi.
Pengurangan-pengurangan ini. Kita tidak mengetahui. Yang kita ketahui sudah di.
Dikurangi hukuman berempat itu dalam persidangan Mahkamah Agung.
Kecewa berat Bapak ya? Memang kita sangat kecewanya. Kecewa itu kita tidak.
Mengetahui asal usul dan bagaimana rilisnya, kita sudah mendengar keputusan.
Hukuman bagi terdakwa.